Ibu, ibu mau ke mana?
Saya mau ke depan, mau bicara sama Bu.
Oh ya udah kalau gitu.
Iya, pelan-pelan.
Rena, nanti datang lagi ya.
Pa, Ma, makasih ya.
Udah bikin teman-teman aku bahagia.
Udah kita pamit ya.
Hari ini dia perjalanan ke Jakarta.
Saya tunggu di Jakarta ya.
Gua harus cari cara lain buat tangkap mereka.
Saya itu punya firasat.
Para pelaku teror ini tuh.
Pasti akan menyerang keluarga Boim.
Makanya sebenarnya saya itu lagi tugasin Randy sama Riza untuk ke Surabaya.
Untuk mencegah itu semua.
Menjaga bapaknya Boim.
Dan ternyata benar dugaan saya.
Para pelaku ini datang ke Surabaya untuk menyerang Bapak Boim.
Untungnya bapaknya Boim aman.
Si pelaku ini tetap bisa lolos.
Terus Pak Riza sama Pak Randy gimana?
Alhamdulillah aman mereka semua.
Cuman Riza katanya sempat kena goresan sedikit.
Saya nggak bisa tenang nih.
Entah sampai kapan ini semua.

sebenernya satu satu acara yang harus kita jalinkan
Sekarang yang harus kita jalani itu ya kita hadapin, Mas.
Kita hadapin musuh itu.
Aku yakin kamu, mama, itu orang yang baik.
Kalau sampai keluarga kita dimusuhin semua orang.
Pasti ada kok yang bantu keluarga kita.
Pasti ada yang mau nolongin kita, Mas.
Kita percaya aja.
Kamu tuh kalau ngomong nenangin hati.
Saya juga serius.
Gak usah khawatir ya.
Kita hadapin sama-sama.
Ya. Kamu panggil Rena lagi, kita pulang ya.
saya tunggu di sini
Ini ban mobil saya pecah.
Jadi saya belum sampai.
Tapi Ibu baik-baik saja kan, Bu?
Baik-baik aja di rumah.
Oke, kalau begitu saya ganti ban mobil saya dulu ya, Bu.
Sebentar lagi selesai.
Terima kasih sudah menginfo saya.
Thank you, Pak.
Ya, sama-sama, Bu.
Saya ke depan deh temenin Boim.
Ibu mau ke mana?
Saya mau ke depan.
Mau bicara sama Boim.
Rena, nanti datang lagi ya.
Dadah, Kak Danu.
Pa, Ma, makasih ya udah bikin teman-teman aku bahagia hari ini.
Yaudah kita pamit ya.
Pintar-pintar ya semuanya ya.
Belajar yang rajin.
Yaudah kami duluan ya.
Terima kasih banyak Pak Al, Bu Andin.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Hati-hati kepala.
Mari, Pak Al.
Kurang enak apa lu kerja di sini?
Belum lama kerja lu ditransferin duit 100 juta.
Lah gua nih udah puluhan tahun.
Dapat ya 200 juta?
saya mau berbicara sama kamu
Atas apa yang sudah saya lakukan kemarin-kemarin, Bu.
Saya benar-benar menyesal.
Jangan kamu ulangi lagi kesalahan kamu.
Saya akan selalu menjaga ibu dan keluarga di sini.
Sebaik mungkin, Bu.
Terima kasih ya, Boim ya. Ingat, jangan diulangin lagi. Siap.
Kalau diulangin lagi.
Pak ya. Pecat.

Aduh, ngantuk.
Rumahnya dia. Bangun, bangun. Gila, kesianan banget. Bangun, Bang. Nggak ngapa-ngapa, Bang. Bangun. Nggak ngapa-ngapa.
Astagfirullahaladzim.
kamu teringat kau
Aduh, aduh, aduh.
Aku.
Tolong!
kau berada di antara tangan gak
Aku
Gak apa-apa, Mas, kamu kenapa ngerem mendadak?
Ya Allah, kenapa perasaan gue gak enak ya?
Kenapa tiba-tiba kepikiran mama?
Saya ngerasa punya perasaan gak enak aja sama mama.
Ya udah coba kamu telepon aja.
Gak diangkat sama mama.
Ini saya sambil jalan, kamu tolong telepon Kiki ya.